Sebenarnya ada apa sih, Ma?
Mereka itu menyimpan rahasia selama ini.
Mama lihat dengan mata kepala sendiri.
Sepertinya Dewi punya anak dari laki-laki lain.
Ma, nggak bisa tidur.
Sendirian di sini?
Mama lagi mikirin apaan sih, Ma?
Sejak Bayu nggak ada.
Kamu laki-laki satu-satunya di rumah ini.
Mama udah anggap kamu anak sendiri.
Ingat, setahun setelah mama operasi jantung.
Bayu pernah kirim Mama untuk dirawat di Singapura selama 2 tahun.
Selama masa itu.
Apa kamu pernah melihat ada sesuatu yang aneh?
Dari Bayu dan Dewi.
Kamu pernah melihat Dewi hamil lagi?
Atau dalam masa itu.
Bayu sama Dewi pernah berpisah.
Aku sama Bayu emang tinggal serumah, Ma.
Tapi kami jarang ketemu.
Kita sibuk sama urusan kita masing-masing.
Tapi yang seperti aku udah pernah bilang sama mama.
Setahu aku hubungan mereka tuh baik-baik aja, Ma.
Belakangan ini nih mama lagi sering nanya pertanyaan kayak gitu ke aku.
Sebenarnya ada apa sih, Ma?
Mereka itu menyimpan rahasia selama ini.
Mama lihat dengan mata kepala sendiri.
Sepertinya Dewi punya anak dari laki-laki lain.
Dan Bayu juga.
Bayu punya anak dari perempuan lain.
Tapi entah di mana anak itu sekarang.
Padahal di belakangku kamu ketemuan sama suamiku tanpa aku tahu.
Lihat aja, Dewi.
Tinggal tunggu waktu yang tepat.
Kamu akan aku singkirkan dari hidupku dan keluargaku.
Apa Nisa cocok jadi pendonor Abi?
Kita lihat sama-sama ya.
Hasilnya negatif.
Anak itu akan semakin tipis harapannya untuk hidup.
Dia nggak akan bisa menggeser kedudukan Cherry dalam keluargaku.
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
Bye.
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
aku akan menjaga dia
Aku.
aku akan menjaga dia
kau tak berhutang dengan aku
watur dirimu splitting om
Bobby.
Sobekan foto itu.
Pasti wajah perempuan yang dirahasiakan Bayu selama ini.
Mama dapet ini dari mana, Ma?
Di rumah ini.
Dari rumah ini?
Di rumah ini ada orang yang tahu sebuah rahasia besar yang disembunyikan Bayu selama bertahun-tahun.
Bibi, supir sama Cherry nggak mungkin terlibat dalam hal ini.
Jadi cuma ada kamu, Nisa, dan Mama.
Kalau ini bukan ulah kamu, Nisa pelakunya.